Mau ke mana lu? Siap-siap buka puasa dong. Masih siang, Mot.
Kalau beli makan siang.
Masih banyak, Bang, pilihannya.
Tapi kalau udah sore tinggal sisa doang.
Dah, gue pulang dulu ya.
Dadah, Bang Ojak.
Dadah, Mas Pur.
Gang 8 ya.
Pegel ya, Mak?
Mbak Yanti kepo aja deh.
Udah deh, jangan pada berisik ah.
Badan emak emang lagi.
Kayak enak banget ya.
Mama pasti kecapean.
Ih, Mbak Yanti sotau.
Biasanya kalau kecapean.
Dari tadi waktu bangun tidur.
Rasanya pada pegel-pegel badan.
Tuh kan betul.
Insya Allah kuat, Pak.
Kalau lagi puasa badan sakit begini.
Rasanya lemes dah.
Ya kan emak kecapean.
Terus kurang tidur.
Jadi pasti masuk angin, Mak.
Kok nyumpahin emak masuk angin?
Bukan nyumpahin, Pok.
Saya cuma ngasih tahu doang.
Kan saya pernah ngerasain kayak gitu, Pok.
Apa nih bang, recehan semua?
Ini juga kembalian dari bis kota, Bang.
Buat ngasih bocah-bocah pas lebaran.
Ini masih ada kalau mau nuker.
makasih ya bang
Dikerokin.
Gak usah Yan ah.
Mbak Yanti, ngapain sih Mas sama dikerok?
Bukan gitu, Pok.
Saya kan pengen emak sehat lagi.
Jadi gak keganggu puasanya.
mak aku mau ke rumah
Semalam waktu terawih.
Ibu deketan loh sama Bu RW.
Itu lho, Pak.
Mukena yang dipakai Bu RW itu.
Bukannya mukena ibu juga baru beli.
Iya, tapi yang dipakai Bu RW itu beda toh, Pak.
Bahannya ki lembut banget, Pak. Kayak iki.
Kalau dipakai terawih.
Trawehnya itu bisa tenang gitu loh, Pak.
Bu, kalau terawihnya mau tenang, duduknya di depan.
Ih, Bapak ki.
Ibu tuh nggak pernah ngobrol kalau terawih.
Bapak mau toh beliin ibu mukena baru?
Mak, kaldu sotonya udah jadi.
Mama masih lemas.
Mama dipijit.
Mau manggil Mak Meni, Mak?
Biar mas sehat lagi.
Mbak Yanti mau bikin emak batal puasa.
Pijit nggak bikin batal kok, Pok.
Lagian yang mijitnya juga perempuan.
Mak juga pernah denger di pengajian kalau pijit itu kagak batalin puasa.
Kalau kagak enak badan, batalin aja puasa lo.
Ini bukan pusing penyakit, tapi pusing pikiran.
Kenapa lagi sih bini lu?
Istri saya minta dibelikan mukena.
Gara-gara lihat punyanya Bu RW.
Padahal mukena istri saya itu masih baru, Det.
Ya udah beliin aja.
Mukena juga begitu.
Kayaknya emang lemas. Kenapa? Ya namanya.
Masih lemas. Udah gitu bawa.
Balik belum ngaso.
Duit buat lebaran.
Tapi tetap harus jaga badan.
Tadi sih pergi.
Kalau ibu pergi ya keluar.
Ibu nggak bilang mau ke mana.
Kolaknya udah ada, Pak Haji.
Bentar ya, gue lagi beres-beres dulu.
Wah, saya mau tuh, Pak Haji.
Ntar tumpah lagi.
Lu nyumpahin kolak gue tumpah?
Bikinin 3 bungkus, Pak Haji.
Dari mana, Bu?
Ini lho, Pak, habis beli mukena.
Beli dari Bu Siwi, Pak.
Nih, lihat, Pak.
Mau kena mah sama aja, Bu.
Begitu-begitu aja modelnya.
Lah bapak maunya yang gimana toh?
Nih, lihat nih Pak, mau dilihat sulaman luarnya ini.
Ini buatan tangan loh, Pak.
Kalau begitu berarti Bapak nggak perlu ngambilin lagi kan?
Iya, Bapak enggak perlu ngebeliin lagi.
Tapi Bapak perlunya bayari.
Dagang aja sampai ditungguin.
Gue baru datang.
Dia udah mesen.
Kolaknya belum dibungkusin ya?
Gue gorengin pesanan dia dulu.
Saya bantuin bungkus.
Kagak usah deh.
Mana lu?
Siap-siap buka puasa dong.
Masih siang, Mot.
Kalau beli makan siang.
Masih banyak, Bang, pilihannya.
Dah, gue pulang dulu ya.
Dadah, Bang Ojak.
Dadah, Mas Pur.
Dah.
Gang 8 ya.
Memang gue kenapa?
Ya kagak, gue takut lo pingsan.
Lu malah nyumpahin gue lu, Jak.